Saya kecil, jadi saya dibohongi dan disuruh berhubungan dengan pembersih WC yang mengaku pimpinan.
Perusahaan ini. Maaf Pak, bukan begitu. Gini aja, kita bicara di ruangan saya ya. Oke, saya permisi. Gustaf mana sih lama amat? Gustaf! Ini Non, ini barang-barangnya Non. Lama banget sih. Iya. Iya Non. Saya mau cerita tadi hampir lupa. Ini ada gosip panas. Gosip apaan? Tadi kan saya ketemu sama Dewi, Non. Terus tadi Dewi cerita kalau Anda
Sama ibunya tuh udah diusir dari rumahnya. Sekarang mereka lagi tinggal di rumah Dewi. Itu sih bukan gosip, namanya itu berita penting. Kenapa sih bukan dari tadi ngomongnya?
Sekarang lagi. Nggak tahu kalau itu penting. Ya lu ngomongnya apa tadi? Gosip. Makanya otak tuh taruh di kepala, jangan di dengkul. Kayak gini jadinya. Kamu memalukan. Maksud lo itu apa sih, Andre? Gua kan udah
Kasih kesempatan sama lu untuk tetap kerja di sini. Tapi lu malah kecewain. Kita itu hampir kehilangan klien lu gara-gara lu. Gue gak ada maksud apa-apa, Sat. Dan maafin.
Maksud apa-apa beneran, dan semua ini kan emang Tante Indi yang suruh. Tante Indi yang suruh gua untuk bersihin toilet. Peniti dan paku jangan dimakan. Ih, lucu nuduh orang sembarangan. Eh, Dre, bisa-bisanya ya kamu nuduh tante begitu? Kamu sirik sama tante, iya? Ngejelek-jelekin tante depan mama. Itu apa sih? Apa maksudnya?

Kalau kamu punya otak, kamu jangan lakuin dong, tolak aja. Tapi kan kamu mau nerima kan? Kamu kerjain juga kan? Tante yang suruh aku untuk membersihkan toilet. Tante tuh licik banget sih. Tante.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama mama kamu sama yang menguasai. Ma, Mama kan nggak suka kalau Andre ada di sini. Ya udah sekalian aja, Ma. Mama larang dia untuk kerja di sini. Karena kalau dia

Kecewa, udah males ngeliat kamu masih berdiri di sini juga. Udah deh, Dre. Udah keluar, pergi aja. Takut banget sih. Ya udah kalau emang nggak boleh sama nenek, aku akan keluar nih. Dan aku akan buktiin pada nenek dan juga tante ini, aku bisa mandiri. Jaga diri nenek baik-baik ya. Keputusan yang tepat. Ma, keputusan Mama hebat, luar biasa.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau dipakai lagi ya racun dong, Bu. Itu bahaya buat kesehatan, Ibu. Bu, Ibu nggak usah nasihatin saya deh soal kesehatan. Ibu itu ngomong kayak begitu karena Ibu tuh nggak pernah ngerasain jadi orang.
Susah. Ibu tahu nggak? Untuk beli minyak begitu aja anak saya mesti kerja lembur lagi. Bu, kenapa sih kalau setiap kali ngomong selalu mesti bawa status sosial sih?
Bisa diomongin baik-baik, saya kan nggak tahu. Makanya saya kasih tahu ibu, supaya ibu tuh ngerti. Kelihatannya ibu nih nggak terima. Kalau ibu nggak suka, ibu beli aja minyak sendiri.
Gampang kan tinggal buang-buang. Dasar orang kaya, nggak bisa diajak susah. Dasar. Itu aja harus marah-marah. Apa, Andre? Kamu dipecat sama nenek? Ya Allah. Kamu sabar ya, Andre. Mungkin ini emang yang terbaik buat

sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya